Presiden Joko Widodo didampingi oleh sejumlah menteri.
Jajaran ITDC, Gubernur NTB dan pejabat lainnya.
Menggunakan sepeda motor melakukan peninjauan.
Ke sejumlah lokasi prioritas.
Di seputar sirkuit Mandalika Lombok Tengah, NTB pada Kamis.
Peninjauan dilakukan untuk memastikan persiapan.
Dan kesiapan gelaran event internasional MotoGP.
Yang akan dilaksanakan pada Februari dan Maret mendatang.
Beberapa lokasi yang ditinjau Presiden adalah.
Jalur bypass dari Bandara Internasional Lombok.
Menuju sirkuit Mandalika.
Rumah-rumah warga yang disulap menjadi homestay di Gerupuk.
Sarana dan prasarana pendukung di area paddock sirkuit Mandalika.
Serta lokasi pasar UMKM pendukung event MotoGP.
Dalam rangka MotoGP di bulan Maret.
Itu yang berkaitan dengan persiapan kedatangan di airport, mulai dari masuknya seperti apa, sudah PCR atau
Belum, sudah vaksinasi atau
Belum. Kemudian juga simulasi untuk loading unloading seperti apa.
Dan yang kedua, yang berkaitan dengan penataan landscape.
Dari bandara menuju ke Mandalika.
Sementara itu Gubernur NTB mengaku.
Pihaknya juga berfokus pada penerapan protokol kesehatan di lokasi.
Pertama ya kita memberikan apresiasi pada Pak Presiden.
Dengan para menteri utama di Kabinet Indonesia Maju.
Yang betul-betul melakukan persiapan yang sangat matang.
Dalam menghadapi pre-season MotoGP yang kurang dari sebulan.
Itu tanggal 7 Februari.
Pembalap-pembalap sudah ada di sini.
Kru-kru sudah ada di sini.
Kemudian MotoGP tanggal 20.
Kita ini masih di tengah pandemi.
Dan kita pastikan protokol kesehatan berjalan.

Diperkirakan jumlah penonton gelaran MotoGP di sirkuit Mandalika Lombok.
Akan mencapai 100 ribu orang.
Saat ini, hotel di Lombok dan sekitarnya bahkan sudah penuh dipesan.
Lalu Rahmat Junaidi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.